Jelang perayaan Idul Fitri, Bank Indonesia menyiapkan uang tunai Rp188,2 triliun.
Ini untuk mengantisipasi melonjaknya permintaan uang tunai.
Yakni sebesar Rp163,2 triliun.
Bank Indonesia mengungkapkan selama 5 tahun terakhir.
Dari total aliran keluar uang tunai sepanjang tahun.
Kenaikan uang tunai juga terjadi akibat periode libur Lebaran tahun ini yang lebih panjang dibandingkan tahun sebelumnya.
Tambahan uang tunai juga digunakan untuk pembayaran gaji dan tunjangan hari raya pegawai negeri sipil dan swasta.